Selamat siang, Anda menyaksikan Go Mudik CNN Indonesia.
Jumlah penumpang arus mudik melalui Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali mulai meningkat.
Namun diperkirakan puncaknya akan terjadi pada Jumat sore hingga Sabtu.
Menurut data Posko Terpadu Angkutan Lebaran Bandara I Gusti Ngurah Rai hingga Kamis pagi,
Jumlah penumpang yang meninggalkan Bali mencapai 14.475 orang.
Untuk melayani penumpang mudik melalui bandara ini,
Pihak Angkasa Pura menyetujui permintaan penambahan jumlah penerbangan sebanyak 226 penerbangan.
Koresponen CNN Indonesia Nyorman Wiryadinate saat ini berada di Bali.
Tepatnya di Bandara Ngurah Rai, Bali.
Wirya, seperti apa suasananya sekarang?
Iya, Putri, saya bukan sedang berada di bandara, tapi saat ini saya tengah berada di Terminal Ubung Denpasar.
Terminal bis yang memberangkatkan penumpang dari Denpasar menuju Pulau Jawa maupun ke daerah timur menuju Pulau Lombok.
Dan data dari tanggal hari Rabu kemarin, jumlah penumpang yang keluar dari terminal ini telah mencapai 2.005 penumpang.
Ini trennya menurun dibanding dengan tahun 2015 lalu, di Lebaran tahun 2015 yang lalu.
Di hari yang sama penumpangnya bahkan lebih tinggi, yakni 2.460 orang penumpang.
Jadi ada penurunan tren penurunan penggunaan moda transportasi bis di terminal ini, terutama.
Di Bali. Dimungkinkan karena ini terjadi akibat banyaknya pemudik yang menggunakan sepeda motor.
Ataupun pemudik yang menggunakan moda transportasi udara.
Sehingga tahun ini saja hanya dipersiapkan sekitar 62 armada bus.
Sementara di tahun kemarin ada 72 armada bus yang melayani angkutan Lebaran maupun liburan di selama libur Lebaran ini.
Wirya, kapan kira-kira puncak mudik di Terminal Ubung, Bali?
Diprediksi memang di Terminal Ubung ini akan terjadi lonjakan jumlah penumpang pada hari Minggu sore besok.
Dan penumpang diperkirakan akan melonjak pada hari itu.
Dan penumpang yang bersepeda motor, artinya para pemudik yang menggunakan sepeda motor juga diperkirakan akan mulai meninggalkan Bali.
Atau memulai pulang ke tempat asal masing-masing diperkirakan pada hari Jumat maupun hari Sabtu.
Dan biasanya kalau puncak jumlah.
Pemudik melewati terminal ini akan lebih ramai pada saat ini.
Baik, terima kasih Nyoman Wiryadinata dari Terminal Ubung, Denpasar, Bali.
Dan berikutnya bagi Anda yang berencana menempuh perjalanan mudik, Anda bisa memanfaatkan aplikasi GoMudik.
Aplikasi ini telah kami siapkan untuk kenyamanan Anda.
Aplikasi GoMudik dapat diakses melalui Google Play Store.
Untuk Anda para pengguna telepon pintar Android.
Selain dapat mengakses informasi lalu lintas secara langsung dengan puluhan gambar CCTV.

Dari berbagai titik Anda juga bisa mengakses informasi jalur alternatif.
Yang tentu saja ini bisa mempercepat waktu tempuh Anda.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Kami kembali hadir 1 jam lagi.
Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik.
Saya Putri Ayu Ningtyas, terima kasih.